Kasus hilangnya saldo nasabah bank secara misterius akibat skimming terus diselidiki polisi.
Selasa kemarin, satu buah alat pencuri data atau skimming berhasil ditemukan petugas dari salah satu mesin ATM.
Bank Indonesia meminta para nasabah untuk tidak resah karena bank akan memberikan ganti rugi kepada mereka yang menjadi korban skimming.
Kasus pembobolan uang nasabah Bank Mandiri di Gedung Graha Pena Surabaya terus didalami pihak kepolisian.
Setelah memeriksa sejumlah mesin anjungan tunai mandiri, polisi berhasil menemukan alat scanner skimming yang digunakan pelaku untuk merekam data nasabah.
Alat ini sengaja dipasang di tempat masuk kartu ATM untuk merekam data nasabah.
Kini polisi terus menyelidiki asal-usul dan siapa pelaku pemasang alat tersebut.
Polisi juga terus menunggu laporan dari sejumlah korban skimming sebagai tambahan data.

Di wilayah Surabaya. Dengan melakukan dialog dengan pihak keamanan, baik untuk memastikan anjungan tunai mandiri atau ATM tersebut aman dari alat rekam data ilegal.
Meski demikian, sejumlah nasabah bank mengaku resah dengan maraknya aksi pembobolan saldo ATM yang terjadi di sejumlah wilayah Jawa Timur saat ini.
Waspada dengan adanya patroli rutin kayak gini ya, mudah-mudahan ke depannya keamanan bank di Indonesia semakin baik.
Agar korban pembobolan rekening nasabah dengan modus skimming tidak bertambah.
Polisi mengimbau kepada warga masyarakat apabila hendak mengambil uang di ATM, maka terlebih dahulu wajib memeriksa slot kartu ATM dan keypad mesin ATM.
Di mana bagian itu adalah tempat rawan dipasang alat perekaman data ilegal atau skimming.